Segerombolan anak-anak, sebenarnya ini masih anak-anak semuanya, masih pelajar.
Kita duga memang mau melakukan hal-hal yang negatif.
Malam ini pukul 03 ya, 03.15, kami memang tim gabungan dari Sabara atau Samapta dengan Resmob kita.
Yang memang setiap malam melakukan kegiatan preventif.
Kemudian pengamanan dalam rangka operasi pekat juga, kita keliling-keliling, patroli.
Kemudian kebetulan yang di Jalan KS Tubun ada kerumunan atau segerombolan anak-anak sebenarnya ini.
Yang berboncengan ada yang tiga, ada yang dua.
Mereka sepertinya kita duga memang mau melakukan hal-hal yang negatif di Tegal Kota.
Sehingga memang kita amankan mereka dan jumlahnya 31 orang.
Ya, 31 orang, kemudian untuk sepeda motor yang kita amankan 12.
Mereka rata-rata tidak membawa surat-surat juga.
Tidak bawa helm juga.
Sehingga ini kita amankan, kita bawa ke Polres.
Minta keterangan apa maksud dan tujuannya.
Karena mereka sebenarnya aslinya bukan Tegal Kota, luar.
Malam-malam saat subuh menjelang sahur.
Sehingga kita amankan, kita interogasi.
Memang mereka alasannya sih hanya untuk keliling-keliling saja.
Tapi kita antisipasi jangan sampai adanya tawuran.
Kemudian kita panggil orang tuanya.
Kita panggil orang tuanya untuk melakukan sama-sama pembinaan.
Sama-sama melakukan pembinaan kepada anak ini supaya jangan mengulang kembali.
Karena rawan ada fenomena yang terjadi.
Jadi anak-anak ini kalau mau menjelang sahur.
Ini berkerumpun ya, berkelompok.
Sehingga akan timbul hal-hal bisa saja nanti terjadi tawuran.
Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,